Bantulah kami semua.
Agar kami bisa menemukan Elsa.
Agar Elsa ditemukan dalam keadaan sehat.
Dan tidak kurang satu apa pun ya Allah.
Begitu juga dengan kandungannya.
Lindungilah anak di dalam kandungannya, ya Allah.
Selamatkan Elsa dan anak itu.
Amin ya robbal alamin.
Pak, kita mendingan sekarang pulang dulu yuk.
Kita istirahat ya.
Mama gak mau.
Mama harus ketemuin Elsa dulu baru Mama mau pulang.
Tapi ini juga udah malem, Ma.
Kita harus butuh istirahat juga kan?
Kita cari lagi besok.
Elsa pasti kedinginan di sini.
Dia ketakutan, ini gelap.
Ini juga udah malam.
Mama juga harus pikirin kesehatan mama.
Kalau mama sakit percuma.
Besok juga nggak akan bisa nyari Elsa lagi.
Kita cari lagi besok.
Kita cari besok.
Atau begini, Pak.
Saya coba carikan penginapan dekat sini.
Jadi kalau misalkan ada pemberitahuan apa pun kita dekat ke sininya.
Istirahatnya deket-deket sini aja ya.
Malam, Pak. Mohon maaf, Mbak.
Sudah malam.
Semakin deras, terus.
Medan sangat terjal.
minta siapa president wu
Kami, Pak.
Kita lanjutkan pencarian besok saja, Pak.
Terima kasih banyak, Pak. Baik, demikian.
Kita pamit undur diri, Pak.
Kami juga berdoa.
Kita cari penginapannya.
Kita ke sini lagi besok ya.